Informasi berikutnya, Menteri Pemuda dan Olahraga Zainuddin Amali mengumumkan kontingen Indonesia yang akan berlaga di SEA Games Vietnam Mei mendatang.
Jumlah kontingen Indonesia di SEA Games Vietnam tahun ini jauh lebih ramping bila dibandingkan dengan jumlah kontingen Indonesia di SEA Games Filipina 2019 lalu.
Di Vietnam nanti Indonesia akan mengirimkan 476 atlet yang akan bertarung di 31 cabang olahraga dan 40 cabor yang dipertandingkan.
Penentuan atlet dan cabor yang berangkat ke Vietnam dilakukan oleh tim gabungan yang melihat data dan catatan prestasi selama ini.
Meski dengan jumlah yang lebih sedikit, diharapkan atlet Indonesia tetap bisa meraih hasil maksimal dan setidaknya bisa menyamai raihan 72 medali emas di SEA Games Manila.
Di SEA Games Vietnam, kontingen Indonesia akan dipimpin oleh Chief de Mission Ferry J. Kono dan wakil CDM akan diemban oleh Ade Lukman.
Target kita adalah Olimpiade, peringkat dunia Indonesia di Olimpiade.
Bagaimana posisi SEA Games? SEA Games adalah sasaran antara.
Saran antara untuk mengantarkan kita bisa di Asian Games dan akan memperbanyak atlet-atlet.
Kita yang lolos kualifikasi di Olimpiade.